Bandung terkenal dengan makanannya yang enak-enak.
Nah, di Ragam Kuliner hari ini saya akan ajak Anda menuju ke dua tempat makan.
Yang tempatnya sebenarnya sederhana, tapi rasanya otentik dan enak banget.
Kita ke tempat pertama, yuk.
Lokasi yang pertama ini boleh saja berada di dalam gang.
Tapi pengunjungnya udah kayak sekumpulan geng nih, banyak banget.
Ya, kedai bakmi yang berdiri sejak tahun 1988 ini.
Pengunjung yang datang rata rata bisa mencapai 150 hingga 200 orang loh setiap harinya.
Kata sang pemilik, rahasianya ada dari adonan mie yang dibuat sendiri.
Serta racikan bumbu khas yang sudah turun temurun sejak 35 tahun silam.
Kalau ngebumbuin nggak bisa.
Karena cita rasanya pasti beda.
Tapi kalau ngaduk boleh lah ya.
Gimana sih caranya?
Gini ya, begitu-gitu aja.
Yang penting kecampur ya.
Yang penting dicampur.
Ada dua jenis bakmi di sini.
Ada yang manis dan juga asin.
Sebagai pelengkap, kita juga bisa memilih bakso kuah, bakso goreng,
Wah, jadi pengen cobain semuanya kan?
Karena mie-nya dibuat sendiri, jadi kerasa tipis-tipis, kenyal, tapi enak.
Bumbunya yang paling juara.
Selain karena rasanya yang otentik dan lezat.
Suasana kedai bakmi yang berada di dalam gang juga cukup unik.
Dan menjadi daya tarik pelanggan untuk datang ke tempat ini.
Belum pernah ada gitu maksudnya konsep di dalam gang yang orang-orang lewat gini.
Dengan tipe jenis bakmi yang emang orang-orang udah suka dan sudah langganan di saya.
Jadi konsep tempatnya jadi unik.
Buka setiap hari sejak pukul 10 pagi hingga 8 malam.
Bakmi yang berada di kawasan Gang Pelita,
Jalan PHH.
Mustafa Bandung ini bisa dinikmati dengan kisaran harga Rp23.000 hingga Rp32.000.
Semuanya, mie-nya, kuahnya gitu lah.
Suasananya juga bagus, enak.
Setelah makan bakmi, saya akan ajak Anda.
Menuju ke sebuah rumah makan di kawasan Jalan Kawaluyan,
Rumah makan yang berdiri sejak tahun 2009 ini.
Memiliki menu andalan ikan pindang, ayam goreng, perkedel,
Serta karedok khas Bandung.
Untuk memasak setiap makanan.
Rumah makan ini masih menggunakan tungku dengan kayu bakar loh.
Katanya ini membuat makanan yang mengeluarkan aroma wangi yang sangat khas.
Selain itu, bahan yang digunakan juga selalu segar.
Agar kualitas masakan tetap terjaga.
Masaknya dari.
Pagi jam 6 udah dimasak.
Beres jam 10.30 sudah siap semua.
Ini buka sampai jam?
Sampai jam 5.
Nah, meski tempatnya sederhana, namun pengunjungnya membludak.
Terutama di jam makan siang seperti ini.
Kalau menu favorit di ikan masnya.
Sama beda aja, Kak.
Itu lebih kerasa aja bumbunya. Warung.
Nasi ini buka setiap hari dari Senin hingga Sabtu dengan harga 15.000 untuk ayam dan ikan.
Rp2.000 untuk setiap porsi tahu, tempe, dan perkedel.
Serta Rp5.000 untuk nasi yang bisa Anda refill atau isi ulang tanpa batas.
Alias nambah terus nggak bikin dompet tergerus.
Sambal dan sayuran di sini juga bisa dinikmati secara gratis.
Bahkan selalu menjadi incaran utama setiap pengunjung.
Setelah tadi makan yang pedes-pedes,
Seger rasanya kalau diakhiri dengan minuman es jeruk.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.